Anda kembali bersama kami di Good Morning dan ini sudah hari Kamis, Daniar.
Artinya besok ini ada acara yang lagi-lagi ditunggu oleh publik DKI Jakarta.
Betul, debat kedua ya.
Debat kedua. Nah, sehari jelang debat kedua.
Tiga pasangan calon gubernur juga wakil gubernur DKI Jakarta.
Ini melakukan sejumlah persiapan.
Ya, tidak hanya kandidat gubernur dan wakil gubernurnya saja.
Salah satu moderator debat, Tina Talisa, juga melakukan sejumlah persiapan.
Mantan presenter berita Tina Talisa akan didapuk menjadi moderator.
Bersama Profesor Eko Prasojo, Guru Besar Administrasi Publik FISIP UI.
Keduanya dinilai netral karena tidak memiliki kecenderungan.
Terhadap pasangan calon tertentu.
Menghadapi momen penting ini, Tina Talisa melakukan sejumlah persiapan.
Terlebih saat dirinya tengah hamil muda.
Nah, itu yang paling krusial sebetulnya, karena kenapa dalam debat.
Kita kan berharap ada.
Adu gagasan, adu tawaran dari masing-masing pasangan calon kepada masyarakat.
Ini adalah panggungnya para pasangan calon untuk menyampaikan gagasan terbaik mereka.
Untuk Jakarta, dan itu diharapkan bisa meyakinkan para pemilih.
Yang kedua adalah persiapan fisik dan mental.
Dari sisi fisik tentu harus dalam kondisi yang prima, durasi lebih panjang.
Dibandingkan debat yang perdana, dan bagi saya pribadi.
Saya sedang dalam kondisi hamil muda.
Sehingga saya harus memastikan bahwa kondisi saya betul-betul prima.
Lantas bagaimana persiapan masing-masing kandidat?
Sehari jelang debat kedua Pilkada DKI Jakarta, berbagai persiapan dilakukan.
Oleh ketiga pasangan kandidat gubernur dan wakil gubernur.
Untuk debat kedua, tema yang akan diusung adalah reformasi birokrasi dan penataan kota.
Masing-masing kandidat sudah menyiapkan strategi terbaiknya termasuk penampilan mereka.
Bicara tentang penampilan, ketiga pasangan calon memiliki gaya khasnya sendiri.

Ahok Jarot memilih motif kotak-kotak.
Yang berarti saling terkait dari berbagai warna yang ada.
Singa menjadi simbol kekuatan dan persatuan.
Kotak-kotak juga mempresentasikan semangat kerja yang luar biasa dari setiap usia.
Sementara pasangan Anies Sandi mengaku justru menghindari motif kotak-kotak.
Menurut pasangan nomor urut 3 ini, Jakarta sudah terkotak-kotak.
Sehingga warna putih poloslah yang menjadi simbol transparansi yang mereka usung.
Berbeda dengan pasangan Agus Silvi.
Yang memilih kaos sebagai atribut mereka.
Kaos berwarna hitam dihiasi simbol bendera merah putih.
Dan slogan Jakarta untuk Rakyat.
Diakini lebih netral dan nyaman digunakan di lapangan.
Namun yang terpenting dari ketiganya.
Mana yang nantinya akan menjadi pemenang Pilkada DKI Jakarta.
Indonesia. Nah, jadi selain konten dari apa yang akan disampaikan,
Termasuk juga

Juga paslonnya juga mempersiapkan penampilan mereka yang sudah kita kenal lah ya.
Pakai baju kotak-kotak, meja putih, baju hitam, polo shirt.
Jadi memang selalu seperti itu.
Apalagi kalau lagi kampanye kan mencitrakan diri harus sesuai dengan apa yang mereka kenakan.
Dan juga kepribadian mereka masing-masing ya.
Nah, tapi soal itu, soal penampilan, jangan kita berdua aja yang bicara.
Kita hadirkan di studio, kita panggilkan ada Mbak Hairasari.
Ya, ini konsultan penampilan.
Mbak Sari kita ngomongin nanti baju bajunya paslon kan ya.
Kan seru-seru ya, ada yang meja putih, kotak-kotak, hitam, baju apa taktik apa gitu saya lupa. ada yang hitam,
Tactical. Nah, tapi ini kan saya agak bingung nih, Daniar.
Karena kan biasanya kan kita kenal fashion stylist gitu kan.
Atau konsultan fashion.
Nah, kalau Mbak Sari ini penampilan. Apa sih Mbak bedanya stylenya atau gimana?
kalau fashion consultant itu biasa
Consultant tuh biasanya memang hanya fashion yang dibahas.
Kalau style saya lebih more head to toe. Jadi semuanya bersinergi.
Oh, berarti kita bisa bahas dari rambut sampai pilihan sepatu yang dipilih oleh seseorang gitu.
jadi nggak hanya bajunya ya
Hanya baju aja.
Oke, sebelum saya mau kasih lihat paslon-paslonnya nih Mbak Sari.
Tapi memang seberapa penting sih kita menyampaikan ataupun memberitahukan kita tuh kepribadian seperti apa lewat penampilan?
Sebenarnya nggak hanya paslon ya.
Kita pun sehari-hari memang.
Jadi memang apalagi calon-calon yang politik itu kan ingin memberikan message, ya kan.
Kita pakai putih atau kotak-kotak atau hitam, apa sih sebenarnya yang ingin mereka pesan?
Yang ingin mereka sampaikan kepada rakyat kan. Nah, itu.
Jadi ada citra yang ingin mereka juga sampaikan kepada masyarakat lewat pakaian mereka, penampilan mereka.
Kita lihat Mbak Sari, nah lebih dekat lagi baju-baju mereka nih ya.
Belakang nih. Nah, coba Dania.
Oke, ini berarti pada saat yang ini nih pendaftaran. Ini
Pengambilan nomor urut ini.
Jadi urutannya belum. Kita mulai dari nomor urut 1 deh. Oke.
Agus dan juga.
Awal-awal ini pakai batik nih Mbak Sari kan, batiknya motif ondel-ondel.
Tapi kemudian di tengah-tengah ganti ke baju-baju lebih santai.
Kalau Mbak Sari melihatnya seperti apa?
Ya, ini menarik ya, dari sisi motif itu kan ondel-ondel Jakarta.
Jadi ingin maybe ya mungkin harus tanya campaign manajernya juga.
Ini kalau kita lihat, saya sebagai orang awam kan melihatnya it's good untuk mencerminkan.
Saya represent Jakarta loh, Jakarta ondel-ondel cerah, tapi memang agak berteriak ya istilahnya.
Oke, berteriak dari unsur apa tuh?
Maksudnya kayak baju sebenarnya kayak less less, ada istilah less is more.
Itu ya memang di dunia fashion memang ada seperti itu. Kalau ya tapi tergantung lagi.
Less is more tuh berarti jangan banyak-banyak motif gitu kali ya?
Iya, less is more tuh sebenarnya yang less.
Kita bisa menciptakan more gitu loh.
Kayak gitu. Iya.
Nah, ini sebenarnya oke, dan kebetulan ya tiga-tiganya ganteng.
Ini yang sebenarnya untuk penampilan yang membuat apa ya, ada nilai plus.
Mereka semua tiga-tiganya ini keren, good looking ya, tapi dengan porsinya masing-masing.
Yang ibu juga cantik ya, mantan None kan.
Nah, ibu ini selalu mengenakan lipstick yang merah.
Dandanannya juga maksimal, paripurna.
Pilihan kerudungnya juga menurut saya sih simpel ini ya kalau untuk ibu-ibu pejabat.
Ya, itu bagus gitu.
Dan dia make upnya juga sederhana.
Kacamatanya gaya sih.
Kacamata ini looks expensive sebenarnya.
Tapi kalau Mas Ari, kita lihat dari yang ini dulu ya, Agus dan juga Silvi.
Kalau ini pertama kali mereka pakai batik kemeja ini, apa yang ingin mereka citrakan kepada masyarakat?
Iya, kita tuh menangkapnya seperti apa sih?
Dia ingin mengblend dengan masyarakat Jakarta aja.
Dengan adanya ini.
Dan as if ya, ini kita nggak tahu as if mereka yang amat sangat tahu Jakarta.
Kesannya ya, ini kan kita Ini Jakarta banget. Jakarta banget lah ya.
Jadi kayak ya saya kayak misalnya mereka I was born and raised Jakarta gitu.
Dan kalau misalnya kan selama masa kampanye akhirnya mereka berubah, jadi tadi ya lebih santai menggunakan polo shirt.
Pilihannya warna hitam.
Tapi tetap dengan ada emblem-emblem.
Nanti kita bahas tuh bagaimana kemudian baju taktikalnya Agus dan juga Silvi.
Tapi kita ke Pak Ahok dan juga Pak Jarod dulu.
Ini kotak-kotak, bukan hal yang baru sebenarnya di pemilihan kayak gini ya, karena sebelumnya juga ada.
Mbak Sari melihatnya bagaimana?
Kotak-kotak itu mencerminkan kalau dari style ya biasanya.
Memang dia bekerja, terus cool.
Dan nggak semua orang bisa memakai kotak-kotak dengan keren jadinya gitu loh.
Oke, kalau Pak Ahok dan juga Pak Jarod keren lah ya.
Karena mereka sebenarnya posturnya udah Pak Ahok karena putih ya. Sebenarnya kalau pria-pria berkulit putih itu sebenarnya kayak agak ada apa ya, lebih bisa bagus dibanding yang berkulit gelap.
Oke, saya harus jadi putih dulu nih. Jadi mereka Iya, karena mereka warna apa pun mungkin masuk ya. Karena jadi bisa iya, betul, bisa masuk.
Kalau pemilihan warna ini kan kotak-kotaknya memang ya sebelumnya juga kotak-kotak pasti ada biru, merah, putih di dalam.
Misalnya kotak-kotak bisa macam-macam, ada kuning, hijau gitu.
Ya kalau kuning hijau ya mungkin kalau untuk Pak Jarod agak kurang ya karena kan gelap kulitnya.
Ini udah pas lah, it's good lah untuk.
Untuk cowok, untuk cewek pun juga kita bisa memakai kotak-kotak yang warnanya ini.
Satu hal yang menarik nggak sih Mbak Sari ini dalam penampilan apalagi digunakan oleh pasangan calon gubernur gitu ya, kotak-kotak.
Dan ini kayak kelihatan ya, dia ini kan very neat, rapi ya.
Ini rapi, ini lebih rapi lagi nih, kayak educated gitu ya kelihatannya. Kalau
Ini kan kayak yang agak slengean, tapi ya gimana sih?
Tapi kalau gini bisa meng-grab anak muda juga nggak? Atau mungkin anak yang lebih dewasa?
Ini lebih anak muda.
Ini lebih proper.
Apa mungkin memang itu target target?
Bisa jadi, bisa jadi.
Apalagi ini pakai jeans doang kan bawahannya.
Iya, santai. Jadi anak muda bisa related.
Oh, dia pakai jeans.
Ini agak, kalau mungkin anak muda agak jadi lebih, ini amat sangat rapih ya.
Makanya ntar diganti jadi warna hitam.
Nah, kalau yang sebelah sana Mbak Sari ini putih-putih apakah karena memang ya ingin menggambarkan religius begitu atau seperti apa?
Saya nggak tahu kalau ingin menggambarkan religius, tapi Karena kan.
karena kan kalau putih kan biasanya begitu ya
Putih itu memang aman. Putih aman dan memang kita semua pasti punya kemeja putih dong.
Jawa tuh hanya memang punya putih, hitam, ya kotak-kotak ya.
Ini bagus sebenarnya mereka memilih tiga ini, it's good.
Ini rapi, Sandy, Pak Sandy ya oke ya, dia juga putih.
Jadi dia ada nilai plus lah kalau cowok putih itu ada nilai plusnya.
Nah, kalau lengannya di apa? Digulung gitu, nah ini ingin menggambarkan apa?
Ingin menggambarkan kerja keras kah atau?
Kerja, tapi memang kerja. Kalau pakai dasi kan jadi beda lagi kan.
Kalau ini kan kayak ya pekerja.
Nah, kalau untuk pemilihan cara menggunakannya, yang Pak Anies kan rapih.
Kalau Pak Sandi keluar gitu.
Dia selalu menggunakan jam tangannya yang ini loh, yang apa, sporty.
Jadi gimana?
Apa-apa, it's okay. Ini kan memang sesuai juga dengan body type mereka.
Dia slim, Pak Sandi slim kan. Pak Sandi slim, bagus. Pak Anies dia lebih ke bapaan.
Jadi mungkin ingin mencerminkan gitu. Pak Sandi mungkin ya ingin menggrab anak muda juga.
Karena dari sini kan jadi kayak ada kebapaan, terus ini ya lebih playful.
Playful anak muda.
Jadi itu masing-masing tuh beda-beda gitu ya bagaimana caranya.
Nah, kalau yang ini nih waktu debat pertama yang seru kemarin itu.
Mbak Sarian tadi juga dikatakan sama Reinhardt ya. Coba dari
Ini gimana nih Mbak Sari kalau tactical custom kayak gini?
Kaos ini sebenarnya ya.
Sebenarnya awalnya tuh ini polo shirt ya.
Basicnya tuh adalah polo shirt, cuman dia panjang sama ada modifikasi zipper.
Karena biasa polo shirt kan button ya.
Ini dia dulu ya?
Pak Agus ya sekali lagi kan badan dia memang gagah ya, bagus.
Ya, beda ya.
Nah, jadi memang dia terlihat keren aja.
Dan warna hitam tuh agak sedikit mencerminkan agak misterius misterius.
Iya tuh saya pernah baca tuh misterius.
Iya, dan lebih edgy sih sebenarnya kalau untuk anak muda lebih.
Penggunaan emblem-emblem berlebihan nggak sih, Mbak Sari? Kalau untuk saya, mungkin.
Kalau untuk kampanye mungkin nggak apa-apa ya.
gak apa apa ya
Dari jauh juga kalau dia berorasi gitu mungkin semua orang akan melihat dari jauh pun.
Tapi kalau untuk sehari hari ya kita sebaiknya minimalis aja lah.
Ya kalau mau ada emblem satu lah gitu.
Itu untuk sehari.
Ya.
Ini kan masa kampanye, Ren, nggak apa-apa.
semakin unik semakin mungkin dilihat
Semakin mencolok.
Kita lihat lagi ke Pak Ahok.
Sekarang Pak Ahok udah digulung lagi tangannya.
Tadi di foto pertama masih kemeja.
Panjang dan dia nggak dimasukin, sekarang dimasukin. Dimasukin.
Gimana Mbak Sari?
Gayanya seperti apa?
Dia lebih rapi dan tetap dengan ya itu apa ada attitude ya.
Dia pakai ini tuh ada attitude-nya.
Jadi sebenarnya kalau cowok pakai kotak-kotak bisa ada keluar attitude-nya dia sih.
Jadi nggak karakternya ya keluar gitu loh.
Dan ini bagus dia dengan digulung juga masih oke.
Karena casual kan, kotak-kotak itu casual.
Jadi pada intinya kotak-kotak ini.
Melambangkan casuality, terus apalagi maskulin juga ya.
Ya santai tapi lah gitu ya. serius
Santai tapi bersih tuh Rin, bolehlah dipakai.
Boleh. Nah, kalau kita lagi sekarang ke Pak Anies.
Ini identik sih ya, maksudnya kemeja putih begitu ya.
Peci, kopiah, celananya warna coklat kombinasinya.
Ini kalau kombinasi memang bagusnya seperti ini ya, warna putih dengan.
Enggak juga, bisa macam, karena putih tuh bisa apa pun ya.
Sebenarnya putih ini juga bisa pakai.
Cowok sebenarnya pakai pink nggak apa-apa loh.
Nggak, maksudnya kalau misalnya buat Ya, it's good. untuk sehari-hari.
Dan Pak Anies kan kulitnya agak gelap ya.
Jadi untuk kulit apa warna yang coklat seperti ini masih bisa.
Asal jangan yang terlalu tua lagi.
Jadi agak kusam kalau dia lebih tua lagi.
Jadi ini pemilihan sudah pas ya.
Pak siapa ya?
Pak Ahok, Pak Agus.
Oh, tadinya Pak Anies.
Pakai kopiah ya? Yang tadi awal nggak pakai kopiah kan? Iya.
Karena Mike Opiah mempertegas lagi ya bahwa dia kebapaan gitu kan.
Atau mungkin juga ada unsur-unsur.
Ya mungkin saya juga nggak tahu.
Mungkin, tapi putih memang.
Putih itu memang kayak kesannya cinta damai.
Terus memang ya bersih. Bersih.
Orang yang simple gak sih kayak.
Putih kan setiap pagi kita bisa langsung ambil, oke kemeja putih tulis.
Langsung kayak misalnya kan ada istilah kalau kita nggak tahu pakai apa hari ini, ambil aja.
Kemeja putih langsung.
Tapi Mbak Sari ya, ini ketiganya ini berhasil menciptakan tren ya di anak-anak muda ya.
karena mereka betul betul dipakai oleh para pendukungnya sendiri
Ini kayak kalau pakai jaket mungkin keren ya.
Misalnya jaket, emblem-emblem ini hanya ada di jaket.
Itu akan lebih keren.
Anak muda bisa lebih pakai.
Siap deh.
Kalau begitu ya.
Jadi ini kita menerawang menerawang debat yang nanti akan terjadi.
Penting loh penampilan itu ya untuk menunjang para cagup dan juga cawagup.
Iya, apalagi masa kampanye kan waktunya mereka untuk mengenalkan diri kepada masyarakat.
Mas Ari, terakhir ini menjelang debat untuk ketiga pasangan calon nih.
Apa yang perlu ditambahkan dari penampilan dan apa yang masih kurang kalau menurut Mbak Sari terakhir?
Just be yourself aja ya.
Ini udah bagus, udah ingin memberikan message pesan-pesan untuk yang sesuai dengan kampanye mereka.
Grooming sih ya, jangan lupa grooming.
Ya jangan brewok, brewoknya harus cukur lah.
Nah, tapi basicnya mereka tadi Mas Ari bilang udah cakep-cakep sebenarnya.
Iya, ini juga bisa jadi kiblat pasangan calon di daerah lain loh, karena biasanya kaku kan.
Shoe, sepatu ya.
sepatu tuh penting
Nah, ini agak sedikit tips.
Banyak orang yang merasa bahwa ah nggak perlu deh sepatu, kayak paling terakhir kita penampilan kita sepatu kan.
Tapi sebenarnya in good style, sepatu kitalah yang pertama kali itu mencerminkan.
Kita sebenarnya bagus apa enggak total looknya.
Waduh, sepatu saya coba.
Jangan, intinya kita berdua bagus kan?
Ini bagus dan ini apa kayak kepanjangan celana ya. Itu juga harap diperhatikan.
Oh iya, ini untuk
Bapak-bapak kan Pak Anies kan juga agak besar ya, jadi jangan sampai kepanjangan juga celananya.
Kalau ada mungkin yang timnya Pak Anies, Pak Ahok dan juga Pak Agus, ini silahkan nih dicerna pendapat dari.
Karena itu yang paling penting lah ya, representasi.
Terima kasih banyak sudah berbagi bersama kami di Good Morning.
Masukannya, apa namanya, konsultan penampilan ya.
Kita cerna langsung bersama ya.